Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd. Alhamdulillah wa syukurillah pada
Pagi hari ini sesuai dengan rencana kita, Pak Bapak Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Negara, Pak Gubernur beserta para pejabat yang lain telah tiba di Masjid Agung Kota Sumi. Saya atas nama pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Agung Kota Sumi terlebih dahulu menyampaikan ucapan selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban kepada Bapak.
Presiden Republik Indonesia beserta Ibu, Pak Gubernur beserta jajaran. Selanjutnya kami persilahkan kepada Bapak Presiden Republik Indonesia untuk menyampaikan kata-kata penyerahan sapi yang akan diserahkan kepada panitia penyembelihan hewan kurban Masjid Agung Kota Sumi yang bekerja sama dengan pemerintah Kota Sumi.
Kepada Bapak Presiden kami silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim dan atas ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya serahkan hewan kurban berupa sapi untuk disembelih.
Kemudian dagingnya dibagikan menurut tuntunan.
Syariah. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan dan sapi kami serahkan.
Ya, Pak. Sapinya kelihatan enggak? Kelihatan, Pak. Yang paling penting kan sapinya kelihatan. Terima kasih. Makasih, Pak.
Kita Pak Be, biar kelihatan sapinya sama.
Bukan ini, Pak. Sama ibu. Jan, jan, jan, jan, jan, jan, jan. Pak, soal Ya, Pak Agus sama Pak Soal Idul Adha dulu, Pak, kurbannya di 34 provinsi. Kurbannya dilakukan di 34 provinsi. Benar. Iya. Ya. Ya, yang
Pertama, saya ingin sekaligus kunjungan kerja, melihat lapangan.
Bahkan dari airport Soekarno-Hatta ke Sukabumi, ada yang menyampaikan ke saya 9 jam. Kemacetan ini yang akan kita selesaikan.
Sehingga saya perintahkan kemarin untuk tol Bocimi itu dipercepat selesainya, dipercepat pertama.
Yang kedua, saya juga ingin melihat karena akan memutuskan.
Dan kemarin sudah kita lihat.
Kita putuskan untuk membangun double track dari Bogor ke Sukabumi.
Sehingga Jakarta, Sukabumi itu double track semuanya.
Baik dari bandara, baik dari Jakarta, baik dari Bogor ke Sukabumi akan semakin cepat.
Ini sudah kita lihat, sangat memungkinkan tahun ini langsung kita segera kerjakan.
Kurang lebih 400-an miliar.
Dan nanti ini juga sudah perintahkan kemarin lagi untuk disurvei yang dari Sukabumi menuju Cianjur menuju ke Bandung.
Revitalisasi total dilihat lagi juga kalau itu tahun berikutnya berarti.
ya kira kira itu
Ya, kira-kira itu. Pak, Pak Jokowi, ini kan yang unik juga Pak, ini Idul Adha Pak Jokowi ada presiden kedua Pak setelah Bung Karno tahun 1952 yang melaksanakan.
Sholat Idul Adha di sini. Ada tanggapan?

itu kebetulan atau apa
Ini Pak, sejarah untuk Kota Sukabumi Pak.
Ya, selalu saya sampaikan bahwa saya ingin sholat Id, sholat Idul Fitri di berbagai provinsi.
Sholat Idul Adha juga di berbagai provinsi yang pada tahun ini di Sukabumi untuk sholat Idul Adha.
Jadi ya.
Karena Sukabumi merupakan kota yang berkembang sudah lama.
Tetapi sekali lagi saya datang ke sini juga ingin melihat hal-hal yang bisa kita berikan backup dari pemerintah pusat.
Dan kemarin sudah kita lihat, satu mengenai jalan tol, kedua mengenai jalur kereta api.
Yang ketiga, kemungkinan bandara airport ini juga baru kita lihat-lihat.
Letaknya di mana, lokasinya di mana.
Terkait pembangunan double track, Pak, sejauh ini selain anggaran yang sudah didukung, persiapannya apa lagi? Udah.
siapanya apalagi pembebasan
Udah, namanya udah ada anggarannya, tinggal jalan.
Artinya itu diserahkan ke kepala daerah, Pak, ya? Sudah.
Tidak ada masalah, nanti tinggal dikerjakan pembebasannya.
Pak.
Pesan dan pesan untuk Kota Sukabumi, Pak. Ya, Pak.
Ini adalah kota yang besar, malam hari sangat ramai, masyarakatnya ramah, ramah, ramah semuanya.
Ya, terima kasih. Makanannya.
Makanannya kemarin waktu berbuka habis semuanya saya habiskan.
Siapa lagunya apa?
Ya enak, enak, enak semuanya.
Yang Bapak cicipi apa menunya, Pak?
Yang enak kemarin saya lihat.
Saya makan sampai habis satu ikan gede.
Dingin, tapi tidak.
Dingin banget ya. Terima kasih. Terima kasih. Pak, makasih Pak. Pak, pengen dipoto dulu. Pak, pengen foto lagi.
Aman.
terima kasih pak
Aduh. Bang Isan, lo ngikut kan ya?
Pertama itu.
duduk dulu duduk dulu
Kita sambil.